Namanya Kiking, Mukidi, Jeki, Pina, dan Omai.
Mereka anak-anak penyandang bisu tuli, sedangkan Omai pengidap Down syndrome.
Berbekal ketekunan dan kemauan, mereka bisa menaklukkan teknik-teknik fotografi, layaknya fotografer profesional.
Dari penampungan, mereka berkarya.
Di balik mereka ada sosok Arief Budiman yang mendampingi kelimanya sejak 2016.
Leo, begitu pria itu biasa disapa, menjadi guru bagi kelima anak-anak ini.
Bukan perkara mudah untuk mengajarkan teknik fotografi dan pengenalan berbagai fitur di kamera.
Namun kesulitan dalam berkomunikasi tak menghalangi mereka.
Bahkan, interaksi yang terjalin menciptakan bahasa isyarat yang hanya diketahui oleh mereka sendiri.
Selebihnya, mereka bebas berekspresi.
Kelimanya melahirkan karya-karya yang selalu mengejar.
Mengejutkan Leo.
Jadi pendekatannya dengan pendekatan hati lebih tepatnya.
Kata teman-teman itu menggunakan bahasa ibu.
Jadi antara saya dan dia aja, mereka aja yang tahu bahasa itu.
Komunikasi saya lebih ke visual ya.
Jadi saya menunjukkan karya teman-teman, termasuk karya saya sendiri.
Terus saya praktekkan cara memotretnya.
Awalnya dia meniru.
Kesabaran Leo membuahkan hasil.
Sejak 2018, mereka rutin menggelar pameran.
Bahkan pada 2019, karya Kiking dan Mukidi dipamerkan di Jerman.
Keduanya mendapatkan berbagai penghargaan sebagai best photographer dan best team.
Keunikan karya mereka, kata Leo, dihasilkan karena kebebasan berinterpretasi.
Tidak ada teori-teori khusus karena karya mereka melahirkan filosofinya sendiri.
Ya, ada beberapa yang meragukan.
Awalnya ya beberapa mereka yang meragukan bahwa itu karya anak-anak itu.
Mungkin mereka menganggap anak-anak disabilitas itu.
Nggak mampu melakukan sesuatu karya yang mungkin nggak kalah bagusnya dengan orang-orang normal.
Mereka nggak lihat prosesnya anak-anak itu gimana.
sampai saya berkorban kamera dan hp ke riset data datanya
Kamera dan HP.
mereka melihat karya mereka
mereka melihat karya mereka
mereka melihat karya mereka
mereka melihat karya mereka
mereka melihat karya mereka
Pandemi COVID-19, kelimanya tetap konsisten menghasilkan karya.
Sebanyak 42 karya foto mereka dipamerkan secara daring.
Kurator galeri ini adalah fotografer profesional.
Antara lain Mamuk Ismuntoro dan Bahana Patria Gupta.
Memang ini bukan kelompok yang tiba-tiba kami tahu.
Jadi memang kita sudah mengamatinya ini.
Dan kebetulan karya-karya ini kan juga diposting di media sosial mereka.
Di IG Disabilitas Berkarya.
Makanya kami seperti tidak menemukan kesulitan ketika kita harus mengkurasi foto-foto tersebut.
Saya meminta bantuan Leo untuk bertanya kepada Kiking tentang hasil jepretan kameranya.
Ini foto cahayanya hanya diambil separuh aja dari sinar matahari yang memancarkan ke wajahnya model ini.
Dan dia langsung setting di hitam.
Putih.
Minat kuat mereka pada dunia fotografi selalu berbalut dengan kesenangan.
Bersenang-senang, begitulah kata mereka.
Dalam waktu dekat, kelimanya akan membuat proyek kumpulan foto-foto berisi kawan-kawan mereka.
Sesama penghuni Liponsos.
Leo berharap ada banyak kesempatan yang diberikan kepada anak didiknya agar bisa menunjukkan karyanya.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.